Sing kae kaya gitar, sing iki kaya beduk.
Gini, sebenarnya ini berat banget buat gue.
Tapi kalau lo mau jadi cewek gue bisa pertimbangin.
Lu tau gak sih seberapa sulit dan susah gue nyari kata-kata mutiara buat lo?
Buat nyemangatin lo, tapi lo tetep batu, tau gak?
Udah deh, ya.
Lu ke kelas aja udah.
Sana, ini wilayah anak IPS.
Gue gak peduli, gue mau ngomong sama lu.
Apaan lagi sih?
Lo kenapa sih?
Pelin banget jadi orang.
Kemarin bilang mau, sekarang enggak.
Kan lo sendiri yang bilang lo bakal menang biar gak ngorbanin Pak Togar kan?
Sekarang malah kayak gini coba.
Lu bisa gak sih jangan egois jadi orang?
Mikirin orang di sekitar lo, Rifki.
Lo kayak gini semua yang kena.
Sia-sia dong latihan kita selama ini.
Sekarang malah diem coba.
Udah nih, gue tanya.
Lo yakin kalau kalah atau lo gak ikut keluar dari sekolah ini?
Ninggalin temen-temen lo yang udah sayang banget sama lo.
Ya sudah, kita makan lagi ya.
Aman saja, ntar kita makan saja toh.
Itu bukannya Michelle sama Rifki kan?
Kenapa sih mesti tarik-tarik?
Biasaan banget sih botol kecap. Ah.
Gue mau ngamanin lu.
Udah deh, gak usah protes.
Oke, jadi lo mendingan jawab pertanyaan gue tadi.
Rifki, gue tuh masih berharap lo itu mau ikut lomba dance.
Jadi mendingan sekarang kita ke BK, lo minta maaf ke Pak Togar dan tarik omongan lo.
Ya gue gak bisa.
Ya intinya gue yakin mau seberusaha sekeras apa pun gue ya gak akan bisa menang.
Jadi gue gak bisa.
Lu kalau nggak yakin, lu kenapa berani-berani nih ngomong kalau lu bakal keluar sekolah kalau nggak menang?
Maksudnya kenapa lo bisa nervous grogi kayak gitu?
Gue demam panggung.
Jangan ketawa, Michelle.
Please jangan ketawa, Michelle.
Cucu dari mana?
Minta gue jelasin alasannya apa.
Ya udah itu tuh alasannya.
Makanya gue bisa ngomong kayak gitu sama Pak Togar ya karena menurut gue itu adil.
Pak Togar keluar dari sekolah ini karena gue.
Ya udah, gue juga keluar.
Itu kan lo pas masih kecil.
Masih bocah, masih mini banget.
Gua gak bisa ya.
Gua demam panggung.
Misalnya gini, kita ngedance ya.
Otak gue ngeblank.
Terus kantong kemih gue tiba-tiba terbuka dengan sendirinya.
Lo mau tanggung jawab?
Ki, gue percaya sama lo.
Gue aja percaya sama lo, masa lo gak bisa percaya sama diri lo sendiri sih?
Seorang Ricky si botol kecap.
Udah gini nih, gini gini aja.
Jadi mending sekarang kita ke Pak Togar, kita latihan depan Pak Togar biar rasa nervous lo itu sedikit berkurang.
Gini, sebenarnya ini berat banget buat gue.
Tapi kalau lo mau jadi cewek gue bisa pertimbangin.
Lu tau gak sih seberapa sulit dan susah gue nyari kata-kata mutiara buat lo?
Buat nyemangatin lo, tapi lo tetep batu, tau gak?
Ih, mau ke mana?
enggak gua cuma mau
enggak gua cuma mau
Aku.
Enggak, gue gemes soalnya.
Lagi berantem sekarang.

Aigo, Rara pasti lagi sedih banget sekarang.
Dia pasti ngira.
Kalau gue udah bener-bener hianatin dia.
Lu bisa gak sih gak usah megang-megang rambut gue?
Lu berantakan tau gak? Bagus kok.
Gak ada bagus.
Kalian berdua sudah tidak bisa.
Menyangkal lagi toh.
Kalau kalian berdua ini ada hubungan.
Di balik ke kelas nih.
Sama perempuan IPA itu.
juga harus bertanggung jawab
Tanggung jawab apa lagi sih?
Sudah melanggar peraturan IPA IPS di sekolah ini.
Peraturan IPA IPS.
Siapa yang bikin coba?
Peraturan di sekolah ini.
Dan di sekolah mana pun itu cuma yang bisa buat.
Cuma kepala sekolah.
Emang gak jelas tau gak sih?
Dan satu hal lagi.
Gue tuh gak ada hubungan apa-apa sama Rifki.
Dan kalaupun ada.
Dan bener gue pacaran sama Rifki.

Salah nanti kalau lu emosi.
Beta akan tersentuh. Lalu.
Hubungan Ale dengan perempuan IPA itu? Tentu tidak, kawan. Jadi sekarang Ale.
Minggir, biar beta berurusan langsung sama dengan Gua nggak akan minggir.
Gue udah pernah bilang ya sama lo, gue gak pernah suka sama cowok yang nyakitin perempuan.
Jadi gue gak akan mikir.
Thank you.
Beta tidak peduli.
Ale mau benci beta, silakan.
Yang terpenting adalah.
Kita harus kasih pelajaran buat nona ini.
Tentang peraturan IPA IPS di sekolah ini.
div udah deh
Udah deh, lu pergi jauhin Michelle.
Tidak bisa.
Udah lo ikut gue.
Nadib, Erwin, sama Ari ke mana?
Yaudah, kalian kerjakan semuanya yang ada di papan tulis.
Minggu depan kita ada ulangan.
Jangan main game terus.
Yang punya pacar jangan pacaran terus.
Davin tuh, Pak, pacaran sama Dewi.
Cepat kerjakan.